Tidak akan pernah mau mengabulkan.
Berani-beraninya kamu menghalangi kami.

Setelah kamu selesai kerja, kamu cepat ganti baju. Karena hari ini Tuku Taba akan meresmikan kamu sebagai gundik baru.
Sedih. Ada apa? Aku teringat adikku Dahlia.
Sebagai seorang kakak, aku memang tidak berguna. Aku yakin kok Dahlia.

Dahlia, kamu tidak bisa menghindar lagi. Jangan, Dahlia, jangan. Jangan.
Bunuh diri. Baik, baik. Aku tidak.
Tidak akan menyentuhmu. Tapi kembalikan dulu rencong.
ternyata itu adalah kandungan dia ter olur sekarang dan saling simpan dengan di atas
Aku lebih baik mati daripada harus menyerahkan diri pada laki-laki.
Kejam seperti kamu. Aku pergi sekarang. Tapi ingat, Dahlia, suatu saat nanti aku pasti akan mendapatkanmu.
akan ayam pokok itu sudah menambah bantuan
Kenapa Paman menyerang Agam?
Saya sama sekali tidak menyerangnya.
Untuk kembali kepada kakakmu Teku Taba.
Aku tidak akan kembali dan pulang ke rumah kakakku yang jahat.
Tapi izinkan saya mendengar semua ceritanya dari kalian.
Selama kamu tidak pernah mau melayani aku.
Aku tidak akan pernah mau mengabulkan permohonan kamu.
Ini aku Nirmala.
Aku datang untuk menyelamatkanmu.
Ayo cepat kita pergi.
Aku sengaja datang untuk membebaskan Dahlia.
Jadi sekarang kamu sudah berani melawan kakakmu sendiri.
Maafkan aku, Kak. Tapi aku sudah tidak tahan melihat sikap kakak yang semena-mena terhadap Dahlia.
Cukup, Nirmala. Sudah habis kesabaran saya. Kalian memang tidak bisa dikasihani.
Kalian semua semakin menjadi-jadi. Bahkan adikku sendiri.
Sekarang sudah berani menantang aku. Baik, kalau itu mau kalian.
Astagfirullahaladzim. Hanya Allah yang menentukan hidup mati seseorang. Kejar mereka! Cepat kalian pergi dari sini.
Aku